Seorang juru masak di sebuah restoran hotel di Sidoarjo.
Membuat sajian alternatif menjelang perayaan Imlek.
Yakni Bandeng Naga Lemonade.
Ya, rasa saus spesial lemon dan buah naga yang berpadu dengan lembutnya.
Daging bandeng menjamin penikmatnya ketagihan saat mencobanya.
Bandeng Naga Lemonade, sajian unik dan bercita rasa nikmat ini.
Adalah kreasi seorang chef sebuah restoran hotel di Sidoarjo.
Bahan dasar bandeng naga lemonade adalah bandeng, aneka sayuran seperti lobak,
Wortel, mentimun hingga kentang, dan tentunya buah naga.
Dipilih bandeng karena selain harga ayam yang semakin mahal.
Juga disesuaikan dengan kultur kota Sidoarjo sebagai penghasil bandeng.
Ini kita menggunakan bandeng, dan bandeng ini banyak dijumpai di daerah pesisir.
Dan mungkin dapat dijadikan.
Alternatif dari daging ayam yang semakin mahal tiap harinya.
Cara membuatnya, pertama, bandeng tanpa duri dipotong sedemikian rupa.
Dan ditaburi garam, lada, dan jeruk nipis secukupnya untuk menghilangkan bau amis pada ikan.
Sementara itu, tumis sayuran seperti wortel, mentimun, dan lobak.
Tak lebih dari 15 menit agar kadar vitamin dan nutrisi di dalam sayuran tak hilang.
Selanjutnya bandeng digoreng.
Dengan sedikit minyak agar tercipta tekstur daging renyah di luar namun lembut di dalam.
Dalam penyajiannya, tambahkan saus lemon, lalu susun daging ikan bandeng dan aneka sayuran.
Sentuhan terakhir, siram sedikit dengan saus buah naga.
Rasa unik bandeng naga lemonade pun siap menggoyang lidah penikmatnya.
Makanannya enak, menunya kan menu bandeng ya.
Saya belum pernah ngerasain menu bandeng yang seperti itu ya. Mantap kok. Bumbunya.
Juga meresap.
Menu bandeng naga lemonade ini dipadukan dengan buah naga sebagai simbol jika sajian ini juga pas untuk perayaan Imlek yang tinggal menghitung hari.
Paling unggul di wilayah Sidoarjo, karena kita posisi di Sidoarjo, kita tampilkan Banten.
Kalau yang di luar mungkin terkenal dengan salmon, itu sudah umum, itu sudah biasa.
Dengan harga yang relatif murah untuk sekelas restoran hotel, sajian bandeng naga lemonade ini cukup laris dipesan tamu untuk merayakan Imlek.